Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Pendiri dan CEO Lion Air Group Rusdi Kirana menyampaikan bela sungkawa atas insiden jatuhnya pesawat Lion Air JT610 di perairan Karawang, Provinsi Jawa Barat.
Ungkapan duka cita ini disampaikan Rusdi saat memimpin apel peringatan Hari Sumpah Pemuda di Kedutaan Besar Indonesia di Kuala Lumpur, Malaysia.
Melalui akun Instagram pribadinya, Rusdi mengajak masyarakat mendoakan yang terbaik bagi para korban dan keluarga yang ditinggalkan.
Rusdi saat ini menjabat sebagai Duta Besar Indonesia untuk Malaysia.